Kantor Bawaslu Jatim di Jalan Tanggulangin nomor 3 Surabaya. KIIP datang bersama tiga orang warga melaporkan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini kepada Bawaslu Jatim atas beredarnya surat Bu Risma untuk warga Surabaya yang berisi ajakan untuk tidak golput dan memilih paslon nomor urut 1, Eri Cahyadi Armuji, dalam pemilihan Wali Kota Surabaya 9 Desember 2020 mendatang. KIIP menilai surat tersebut merupakan pelanggaran pidana pemilihan.
Dan pelanggaran administratif pemilihan terstruktur. Itu adalah
Sistematif, dan masif yang terjadi di pemilihan wali kota Surabaya.
Atas ketidaknetralan Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Pelanggaran pilkada ini terpaksa dilaporkan ke Bawaslu Jatim.
Karena KIP tidak puas dengan kinerja Bawaslu Kota Surabaya.
Terkait dengan adanya dugaan penyalahgunaan kewenangan program, ya kan.
Atau tindakan Wali Kota Surabaya.
Menguntungkan salah satu pasangan calon. Nah,
Seperti yang kita ketahui bahwa surat edaran dari Wali Kota Surabaya.
Kepada masyarakat itu kami melakukan kajian.
Dan kami telah meminta pendapat dari pakar ahli bahasa.
Dan pakar komunikasi politik terkait dengan.
Menginterpretasikan maksud daripada surat Risma tersebut.
Sementara atas laporan ini,
Pihak Bawaslu Jatim menerima seluruh laporan berikut.
Bukti-bukti yang dibawa.
Oleh KIP.
Di antaranya bukti surat edaran dengan judul Surat Bu Risma.
Untuk warga Surabaya.
Serta surat pernyataan dari beberapa warga Surabaya.
Menerima surat tersebut.
Yang jelas kan kalau di undang-undang.
Itu ketika ada calon atau tim kampanye yang tidak terima.
Itu bisa naik atau dilaporkan satu tingkat di atasnya.
Memang diatur seperti itu.
Jadi ya mungkin saja kalau mereka tidak terima.
Dengan proses penanganan yang sudah dilakukan di kabupaten kota.
Itu bisa dinaikkan ke.
Satu tingkat di atasnya.
Provinsi seperti itu.
Dalam hal ini,
Bawaslu masih akan melakukan kajian dan rapat pleno.
Untuk menentukan temuan tersebut.
Apakah pelanggaran pilkada, pidana, atau bukan.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya.